Rangkaian pelaksanaan pemungutan suara pemilihan umum di luar negeri telah berlangsung sejak Senin 8 April.
Dan untuk hari ini, giliran warga negara Indonesia yang berada di wilayah Asia Selatan dan Timur Tengah yang akan menggunakan hak suara mereka.
Salah satunya di Arab Saudi.
Dan untuk mengetahui bagaimana pelaksanaan pemungutan suara di Arab Saudi,
Kita bergabung bersama Ketua Teknis Pemungutan dan juga Penghitungan Suara PPLN Jeddah, Satria Antoni di Jeddah, Arab Saudi.
Selamat siang waktu Indonesia, Pak Antoni.
Bagaimana saat ini persiapan pelaksanaan pemungutan suara di Jeddah?
Sudah berapa banyak warga yang menggunakan hak pilihnya hari ini?
Selamat pagi waktu Indonesia Jeddah.
Bisa kami sampaikan bahwa proses pemungutan suara akan dimulai dari jam 2 siang.
Sampai jam 12 malam.
Jadi saat ini belum ada warga masyarakat yang datang untuk memberikan hak suaranya.
Baik, karena di sana Tapi disampaikan bahwasanya tanggal 8 sampai tanggal 9 lalu sudah diadakan pencoblosan di beberapa wilayah Arab Saudi yang jauh dari Jeddah.
Dengan metode KSK, kotak suara keliling.
Jadi sudah ada 8 kota yang sudah melaksanakan.
Kotak suara keliling.
Di Jeddah sendiri akan seperti apa Pak Satria nanti?
Akankah kemudian ada juga kotak suara keliling?
Adakah kemudian surat suara yang dikirimkan melalui pos begitu?
Atau seperti apa mekanismenya?
Bisa kita sampaikan bahwasannya untuk di Jeddah tidak ada kotak suara keliling.
Yang ada adalah TPS.
Metode TPS, yaitu tempat pemungutan suara langsung.
Jadi bagi warga negara Indonesia.
Langsung datang ke tiga titik ya.
Kita ini ada, kita sampaikan ada 6 TPS.
Yang terdiri dari tiga titik.
Yang pertama, 2 TPS di KJRI.
Kemudian yang dua lagi ada di Wisma Konjen.
Tepatnya di Balai Nusantara.
Dan yang terakhir adalah di Sekolah Indonesia Jeddah.
Jadi tiga titik ini terdiri dari 6 TPS gitu.
Jadi ada tiga titik yang nantinya akan di.
Dipakai digunakan untuk pemilihan suara begitu Pak Satria.
Kemudian ada berapa banyak warga negara Indonesia yang ada di sana?
Dan kendalanya apa yang ada di Jeddah?
Kita PPLN Jeddah memiliki DPTLN, daftar pemilih tetap.
yaitu lebih kurang dua puluh enam sembilan puluh sembilan
Nah, kendala yang kita hadapi selama ini secara teknis sebenarnya tidak ada.
Warga negara Indonesia yang berprofesi sebagai TKW.
Sudah kita kirimkan surat undangan.
Dan akan disampaikan kepada majikan.
Jadi nanti prosesnya dari jam 2 sampai jam 12 malam akan mereka datang.
Ya, apakah sudah dipastikan surat tersebut sampai begitu, Pak Satria?
Sehingga nanti akan banyak warga negara Indonesia yang menggunakan hak.

Kita di wilayah Arab Saudi.
Saudi ini untuk datang ke rumah ke rumah itu adalah suatu hal yang sedikit susah.
Jadi kita melaksanakan membantu para warga negara Indonesia yang memilih.
Dengan mengirimkan surat undangan itu langsung kita memiliki sebuah website.
Jadi di situ nanti ketik namanya akan keluar nama lengkap.
Kemudian cukup mengklik ada C6, yaitu surat undangan.
Dari C6 itu bisa di-download sendiri di aplikasinya, cukup melihat kepada petugas KPPS di lapangan nantinya.
Jadi tidak harus kita ke PLN Jeddah dan ke PS mengirimkan surat undangan dari door to door gitu.
Baik, jadi mekanismenya juga sudah cukup mudah dibantu dengan teknologi ya Pak Satria.
Baik, terima kasih Pak Satria dari Jeddah.